Tahun lalu. Tepat di hari ini.
Pemuda-pemudi Indonesia mengikrarkan semangat perjuangan mereka.
Kami, putra dan putri Indonesia.
Mengaku bertumpah darah yang satu.
Tanah air Indonesia.
Kami, putra dan putri Indonesia.
Mengaku berbangsa yang satu.
Kami, putra dan putri Indonesia.
Menjunjung bahasa persatuan.
Perjuangan tidak akan pernah berhenti sampai di sini.
Di atas segala perbedaan yang ada.
Akan kami jaga. Dengan segenap hati.
Demi Indonesia yang kami.